Beginilah keseruan Ibu Negara Iriana Jokowi dan Mufidah Jusuf Kalla.
Saat menari bersama ribuan siswa dari berbagai sekolah di Banyuwangi, Jawa Timur, Senin siang.
Momen ini terjadi saat ibu negara berkunjung ke Banyuwangi.
Dalam rangka sosialisasi bahaya narkoba, pornografi, dan anti-bullying dan anti-hoax.
Keduanya berdialog dan mengajak para siswa-siswi bermain kuis.
Dengan tema bahaya narkoba dan anti berita bohong.
Tak mau kalah dengan presiden yang biasanya menghadiahi sepeda dalam kuisnya.
Iriana dan Mufidah juga memberikan hadiah bagi siswa-siswi yang mampu menjawab tantangan.
Tak tanggung-tanggung, hadiah laptop diberikan bagi mereka yang berani dan berhasil menjawab kuis.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.